Fenomena ini masih terus berulang setiap tahunnya.
Dikarenakan beban berat masih mendera ibu kota.
Mulai dari beban lingkungan hingga sosial ekonomi.
Jika menilik dari beban lingkungan,
Krisis air bersih, banjir, sampah ibu kota.
Hingga pencemaran limbah masih terus membelit.
Sumber pencemaran air di sungai-sungai Jakarta.
Nyatanya berasal dari limbah domestik.
Di mana setiap harinya Jakarta menghasilkan limbah sebanyak 2 juta meter kubik.
Jika berkaca pada negara tetangga, Singapura.
Telah mampu mengolah 80% air limbahnya.
Sehingga bisa dikonsumsi kembali.
Sedangkan di ibu kota, air limbah yang diolah Pamjaya baru di angka 4%.
Namun Jakarta saat ini tengah menanti rampungnya pembangunan pusat pengolahan limbah.
Sementara itu, Jarod Saiful Hidayat menyampaikan.
Tiga persoalan pokok yang perlu dilanjutkan.
Pemimpin baru DKI Jakarta meliputi persoalan permukiman.
Sampah, serta kemacetan.
Pembangunan rumah susun masih perlu digalakan untuk menampung warga Jakarta.
Terutama yang berada di bantaran sungai.
Di samping itu, Jarod menginginkan pengelolaan sampah di Jakarta.
Tidak lagi bergantung dengan Bantar Gebang.
Untuk persoalan kemacetan.
Pemprov DKI mengaku sudah berusaha maksimal menata transportasi publik.
Berdasarkan data TomTom Index Traffic,
Jakarta masuk dalam urutan ketiga sebagai kota dengan tingkat kemacetan terparah di dunia.
Indeks lalu lintas Jakarta mencapai 58%.
Artinya, waktu tempuh akan bertambah 58% saat berkendara di Jakarta dibanding waktu normal.
Sehingga jika di rata-rata, setiap rute membutuhkan waktu ekstra sebanyak 48 menit per hari.
Rata-rata indeks lalu lintas 58% ini akan meningkat menjadi 63% pada pagi hari dan 95% pada petang hari.
Beralih ke beban sosial ekonomi.
Semakin sempitnya lahan di Jakarta menjadi sebab utama betapa sulitnya mengembangkan hunian terjangkau di Jakarta.
Berdasarkan data BPS,
48,91% warga Jakarta tercatat belum mempunyai hunian milik sendiri.
Belum lagi, laju urbanisasi yang sulit untuk dicegah berujung pada tingginya angka pengangguran. Pendatang baru yang tidak
Menjadi pekerja formal. Pendatang baru yang tidak terserap menjadi pekerja formal dan informal akan menjadi beban dan masalah bagi ibu kota.
Berdasarkan data Badan Pusat Statistik, angka pengangguran di DKI Jakarta hingga Februari 2017 mencapai 293 ribu orang.
Di samping itu, ketimpangan sosial menjadi salah satu persoalan yang menonjol di ibu kota.
Berdasarkan laporan BPS, dalam hal ketimpangan, Provinsi Jakarta tidak banyak mengalami perubahan yang signifikan.
Hal ini dapat dilihat dari perubahan rasio Gini yang semula di 0,411 poin per Maret 2016 menjadi 0,397 poin pada September 2016.
Hanya menurun 0,01 poin dari sebelumnya.
Kemudian kembali meningkat di angka 0,41.
di angka empat ratus tiga belas pada maret dua ribu tujuh belas
Dan ini belum menunjukkan perbaikan yang berarti setiap tahunnya.
Jarod Saiful Hidayat mengamini persoalan kesenjangan masih menjadi momok bagi ibu kota.
Kini, pekerjaan rumah tersebut tengah menanti sentuhan tangan pemimpin baru ibu kota agar Jakarta terbebas dari beban beratnya melalui program dengan manfaat yang jelas dan terukur sasarannya.